Selamat pagi, Pak.
Kami tadi baru ke kantor pusat, katanya Nino ada di sini ya?
Kebetulan Pak Ninoy belum datang, Bu.
Saya juga habis dari lokasi proyek, tapi Pak Ninonya nggak ada.
Kira-kira ke mana, Pak?
Aduh, saya kurang tahu juga, Bu.
Maaf ya Bu, saya permisi ya.
Oh iya, makasih banyak ya, Pak.
Iya, Pak, aku dengar papa kok, Pa.
Tapi Pak, tolong ya, tolong jangan kasih tahu Mas Al kalau aku ada di sini.
Papa paham kamu kecewa, sayang.
Papa tahu kamu marah.
Kamu jangan lari dari masalah.
Karena nggak akan selesai.
Kalau kamu lari terus dari masalah.
Satu dua hari ini.
Kamu balik ke Jakarta.
Iya, Pak, tapi untuk saat ini aku lagi kepengen sendiri dulu ya.
Kamu jaga diri kamu di sana.
Jangan lupa makan.
Jangan sampai sakit.
Tolong pakaiin aku gelang dong.
Yuk kita langsung jalan sekarang.
Kunci mobil di mana ya?
Ini tuh kenapa?
Ya Allah, kenapa ini kok pingsan?
Aku
Aku juga ngapain di sini?
Aku gak mau mencampuri rumah tangga Andin dan juga Aldebaran.
Rasanya nggak rela.
Kalau ngeliat Andin sampai disakiti.

Bu, ada apa, Bu?
Bu, ada apa?
Saya mau cari bantuan sama tetangga.

Bu, saya bukan orang jahat.
Saya ini keluarganya Andin.
Saya juga datang sini buat nengokin Andin.
Andin di dalam?
Ya Allah, Andin.
Bu, ini harus dibawa ke rumah sakit, Bu.
Bapak siapanya Andin sih?
Saya keluarganya Andin.
Saya kenal dengan Pak Surya dan juga Ibu Sarah.
Ibu tenang aja, saya bawa ke rumah sakit ya.
Ibu tenang ya.
ibu tenang ya
Aduh, kumaha ieu teh?
Dia keluarganya Neng Andin bukan ya?
Tapi dia kenal sama Bu Sarah, sama Pak Surya.
Telepon Pak Surya aja deh.
Handphone aku ketinggalan lagi.
Kayaknya aku taruh di ruang tamu deh.
Ya udahlah, Pa.
Gak usah diambil.
Nanti sampai restoran kita kesiangan.
Mudah-mudahan Andin baik-baik aja di sana.
Jadi Bu Alma gak akan bingung.
Soalnya Bu Alma cuma tahu nomor handphoneku.
Selamat pagi, Ibu.
Ada apa-apa.
Sepertinya kunjungan untuk hari ini terpaksa saya batalkan.
Oh, Bu Andin sakit, Pak?
Dirawat di mana, Pak, Bu Andin?
Biar saya jenguk.
Enggak, Bu, enggak.
Lagi dirawat di rumah aja.
Ini sedang saya temani.
Ya sudah kalau begitu, Pak, nggak apa-apa diundur saja.
Sampai Bu Andinnya sembuh.
Semoga cepat sembuh ya Pak, Bu Andinnya.
Terima kasih banyak bu doanya.
Minta kunjungannya hari ini dibatalkan.
Wah, sayang sekali ya.
Padahal kita sudah dekat.
Sayang kan kalau dibawa balik lagi.
Kalau gitu kita terus saja, Bu.
Nanti dititipkan ke satpam rumahnya Pak Al.
Ya udah kalau gitu.
Aduh.
Untung aja Bu Astri mau diundur kunjungannya.
Ya Al, Mama udah siap.
Kita cari Andin. Makasih banyak ya.
Mama udah mau nemenin.

Don't mention. Andin.

Mama akan mencintai Andin.
Seperti kamu mencintai Andin. Ya.
Apa mama akan tetap mencintai Andin?
Saat mama tahu siapa Andin sebenarnya.
Ini kamu selesaikan sekarang juga.
Ya, baik, Pak.
Selamat pagi, Pak.
Kami tadi baru ke kantor pusat, katanya Nino ada di sini ya?
Kebetulan Pak Ninoy belum datang, Bu.
Saya juga habis dari lokasi proyek, tapi Pak Ninonya nggak ada.
Kira-kira ke mana, Pak?
Aduh, saya kurang tahu juga, Bu.
Maaf ya, Bu, saya permisi ya.
Oh iya, makasih banyak ya, Pak.
Ya udah kita pergi dulu ya. Nanti kita balik lagi ke sini. Yuk.
Perut aku nyeri banget, Mas.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Kalau gitu kita ke klinik ya sekarang ya.
Mama gak mau terjadi sesuatu sama calon bayi kamu.
Aku belum ketemu sama Nino.
Kita harus cari dia dulu.
Enggak.
Yang penting kamu ke klinik sekarang, sayang.
Jalannya pelan aja ya.
Paling enak jadi lelaki.
Langkah panjang banyak temennya.
Mama baru keinget.
Katanya waktu itu kamu ketusuk.
Di rumah ini.
What's happened?
Kamu kan black belt taekwondo.
Waktu itu ada maling.
Di sini dua orang.
Terus menusuk Andin.
Aku refleks buat ngelindungin dia.
It's very sweet of you.
Tapi sekarang udah gak apa-apa kan?
You okay now?
Katanya mama kan donorin darah ke aku.
Aku belum sempat bilang makasih sama mama.
Yang penting kamu sekarang gak apa-apa ya.
Ke situ ya. Oh iya.